Pemerintah hanya mampu menyerap 8,95 triliun dari total 8,975 triliun rupiah dalam penawaran obligasi seri obligasi retail Indonesia 014 atau ORI 0.
Jumlah tersebut jauh di bawah target indikatif yang sebelumnya ditetapkan sebesar 13,4 triliun rupiah.
Dikutip cnnindonesia.com, Direktorat Jenderal Pembiayaan dan Pengelolaan Risiko Kemenkeu menyatakan.
Dana hasil penjualan obligasi negara seri ORI 014 tersebut akan dipergunakan untuk memenuhi sebagian kebutuhan pembiayaan APBN 2019.
Namun dibandingkan seri Ori 013, jumlah penawaran dan serapan Ori 014 lebih rendah.
Rendahnya penawaran untuk Ori 014 karena tingkat kupon yang ditawarkan tak sebesar sebelumnya.
Pemerintah juga telah mengantisipasi hal itu dengan menurunkan target indikatif dari seri sebelumnya yang mencapai 20 triliun rupiah.
Rata-rata volume per pemesanan Ori 014.
Adalah 391,08 juta rupiah.
Turunnya kupon ORI 014 juga berdampak pada penurunan jumlah investor yang terlibat.
Yaitu dari 34.331 pemesan menjadi 22.882 pemesan.
Sementara jumlah investor baru yang terjaring juga turun dari 17.323 investor menjadi 11.182 investor.
Dan berikut daftar sejumlah investor ORI.